Apa sih ngeliatin? Situ tidur sana.
Kamu harusnya beruntung, Mas, punya istri kayak aku.
Pinter masak, pinter mijit.
Aku ada tarifnya.
Udah ya, istirahat.
Jangan pernah colek kehidupan orang lain.
Tolong tarik surat invoice itu dari Nino.
Kamu urus aja kehidupan kamu sendiri.
Saya nggak mau ikut campur.
Ya Tuhan, ini ada masalah apa lagi sih?
Apa aku telepon Nino aja ya sekarang?
Kok gak diangkat sih?
Aduh, nggak diangkat sama Nino.
Sekarang apa yang harus aku lakukan setelah kejadian ini?
Bahkan untuk ketemu dengan Elsa pun.
Rasanya aku gak sanggup.
Aku gak sanggup lihat kemunafikan di wajahnya.
Lebih baik malam ini aku bermalam di hotel.
Untuk menjernihkan pikiran aku dulu.
Dan gak ketemu dengan Elsa.
lu oleh kawan kawan
Kalau sampai pernikahan gue sama Nino hancur.
Hidup lo juga akan hancur.
Bisa kan besok temenin ke acara.
Arisan RT nemenin Kiki bisa kan ya?
Saya sibuk, ya.
Please bantuin Kiki.
Kiki nggak mau nanti kalau Kiki bakal dibully sama best friend.
Best friend Kiki, soalnya Kiki udah bilang.
Kalau Kiki bakal bawa Mas Randy.
Tergantung di tanganmu.
Kalau aku nggak sibuk ya. Ya.
Eh, tak bukain.
Iya Mas, Mas, aku takut kalau nanti calon imamku kecapean loh, Mas ya.
Oh ya, pagar.
Dadah, hati-hati di jalan calon imamku.
Akhirnya besok aku bisa menggandeng Mas Dulku sayangku.
Dan membuktikan ke best friendku kalau aku bisa mendapatkan yang bening-bening dan sempurna.
Udah tidur sana.
Itu kamu masuk angin.
Tuh tangan kamu lewatin batas tuh.
Biarin, kenapa sih?
Enggak masuk angin.
Kamu masuk angin?
Enggak masuk.
Gak ada apa-apa.
Mama gak percaya sama kamu.
Itu tadi Mas Al itu kan masuk angin.
Tapi dia nggak mau.
Siapa yang masuk angin?
Dari tadi kamu sendawa, Mas.
Kalau misalkan kamu sendawa.
Kamu gak bisa tidur.
Dan aku juga gak bisa tidur.
Mas, aku mikirin kamu terus.
Ya udah, ntar juga sembuh sendiri.
Disembuhin sama siapa?
Saya lebih paham badan saya daripada kamu ya.
Biasa aja.
Pasang. Gitu.
Gak pernah berubah.
Mama tidur dulu ya.
Tuh nagih kan?
Mau lagi kan?
Cuma nanya doang, biasa aja.
Udah.
Ih, baperan deh, Mas.
Udah tunggu aja dulu bentar.
Jahe buat kamu, biar enakan perutnya.
Aduh.
Saya nggak suka minum kayak gituan. Udahlah, taruh aja.
Enak juga ternyata.
Enggak, biasa aja.
Ini udah terlanjur dibuat aja makanya saya minum.
Ya.
kalau enggak juga saya gak mau
Situ tidur sana.
Kamu harusnya beruntung, Mas, punya istri kayak aku.
Sayang gak tuh kamu sama aku?
Tapi lain kali kalau misalkan kamu mau pijit, aku ada tarifnya loh. Udah ya, istirahat. Kamu mau bilang
Sekali lagi aku minta maaf ya. Papa nggak tahu ini udah permintaan maaf kamu yang keberapa.
Sama Nino, sama Elsa. Tapi tiba-tiba pas kita makan malam, mereka berdua bertengkar lagi, Bu. Mereka bertengkar lagi? Saya juga nggak ngerti apa masalahnya.
Besar, Bu. Sampai-sampai ya dia ninggalin restoran dan sampai sekarang dia tuh belum pulang ke rumah. Saya jadi khawatir ada apa ini sebenarnya. Apa
Sarah tahu apa masalah rumah tangga mereka ya? Atau mungkin Elsa pernah cerita.
Sama ibu masalahnya apa? Belum tahu sih, Bu, ini saya baru dengar dari Ibu Chandra. Tapi nanti coba saya tanya.
Sama Elsa ya. Oh, ya udah. Nanti kalau Ibu Sarah ada kabar tolong kasih tahu saya ya. Iya. Makasih banyak ya Bu Sarah. Salam buat Pak Surya. Iya. Terima kasih Bu Chandra. Ada apa lagi? Elsa sama Nino ribut lagi. Dan Nino nggak pulang semalam. Aduh, ada apa lagi sih? Nah, biar Papa aja yang telepon Nino. Ya, Pak. Kamu lagi di mana? Lagi di jalan, Pak, mau ke kantor. Ada apa ya? Kamu
Bisa ke rumah Papa? Kamu pasti tahu Papa mau ngomong apa sama kamu. Papa cuma mau mengingatkan kamu, No.
Kalau ada masalah, jangan lari. Selesaikan, ya. Pak, masalahnya itu apa pun masalahnya, Papa dan
Mama pasti bisa bantu. Papa tunggu kamu dan Elsa untuk makan siang.
Di rumah papa. Iya, Pak. Tapi emang sebaiknya. Gimana, Pak? Nino mau ke sini. Coba kamu.
SMS Elsa, suruh dia ke sini juga. Kita pertemukan mereka, kita selesaikan sama.

Berantem lagi. Kamu diundang ke rumah papa nanti siang. Kamu bisa datang? Andin. Ma, Cantik. Mau ke mana? Ini aku mau ke rumah mama sama papa. Papa ngajakin makan siang di sana. Sendiri? Enggak.
Sama Mas Al, tapi Mas Al nyusul dari kantor. Yaudah, have fun. Salam buat mama papa kamu ya.
Aku salamin ya. Pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Mas Darko, ya ampun, Mas Darko udah datang. Kan kita kan arisannya nanti sore, Mas. Kok siang-siang udah datang sih? Udah nggak
Sabar nemenin Kiki ya buat arisan ya. Saya mau jemput Bu Andin, bukan ikutan arisan. Tapi Mas Randy jadi kan nemenin arisannya Kiki kan, jadi dong ya.
Saya gak janji ya. Ya usahain dong, Mas. Prioritas saya Bu Andin. Kalau saya dipecat gimana? Ya jangan, nanti kalau Mas
Randy dipecat, Kiki sedih. Terus kita jarang ketemu gimana?
Dong, Mas. Bu Andin. Hai Pak Randy. Silakan. Mbak Andin, nanti perginya jangan lama-lama ya. Soalnya Mas Randy-nya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai papanya Putra Kidul nanti lecet. Aja ya, hati-hati calon suamiku. Oh ya, bukain gerbangnya.
Calon suamiku mau lewat nih. Waduh, sombong amat. Cepat. Dadah, Mbak Andin, calon imamku. Hati-hati, Papa Putra Kidulku. Dadah. Heh, heh, heh, ayang Kiki, ayang Kiki.
Coba itu, Uya lagi ngomong pakai ditinggalin. Huh, halah. Nino.
Aku gak mau dengar apa pun dari ucapan kamu.
Kalau seandainya kamu ada yang mau ngomong.
Kamu ngomong depan orang tua kamu.
Dan aku harap.
Itu adalah sebuah kejujuran.
Eh, Nino, Elsa udah sampai?
Ayo masuk ke dalam.
Kerusakan liver Bapak memang sudah cukup serius.
Dan kondisinya sudah berlangsung lama.
Dan saat ini semakin memburuk.
Bapak tidak segera menjalani.
Pengobatan di rumah sakit.
Bapak selama ini hanya mengkonsumsi obat dari rumah.
Bapak harus tetap dirawat ya.
Sampai kondisi Bapak membaik.
Dan setelah itu kita jadwalkan operasi.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau begitu, saya permisi dulu ya, Pak.
Selamat siang, Pak.
Waktunya makan siang.
Ya, terima kasih.
Apa sebaiknya aku kabarin Karina ya?
Belum ada rencana untuk pulang ke Malang, Ma?
Mama tuh rencananya mau pulang.
Waktu peristiwa Elsa keguguran.
Tapi karena Nino sama Elsa lagi ada masalah rumah tangga.
Jadi mama gak jadi balik ke Malang, Pa.
Ada masalah apa lagi, Ma?
Aduh, Mama juga nggak tahu loh, Pa.
Tadi malam aja Nino habis marah-marah.
Terus dia nggak pulang.
Mama tuh khawatir banget sama mereka berdua.
Ada apa sama mereka ya?
Kok bisa sampai Nino seperti itu, Ma?
Mama juga gak tahu apa masalahnya.
Tapi yang jelas, Pak, kalau sampai Nino bercerai sama Elsa.
Mama bakalan sedih banget.
Pokoknya mama harus usahain ya.
Jangan sampai Nino berpisah sama istrinya.
Bapak sendiri gimana? Bapak sehat?
Aku sebenarnya membutuhkan kehadiran Karina di sini.
Tapi sepertinya Nino dan Elsa lebih membutuhkan.
Papa sehat kok, Ma.
Kalau misalnya mama masih stay di Jakarta, papa nggak marah?
Mama mungkin masih harus nemenin Nino sama Elsa di sini.
Ya mungkin sampai masalah mereka selesai.
Ya mungkin selama ini mama terlalu ngurusin Nino sama Elsa.
Ngurusin masalah mereka.
Jadi mama kurang komunikasi sama papa.
Sekarang Mama temani saja Nino ya sama Elsa.
Sampai masalahnya beres.
Pa, doainnya supaya masalah Elsa sama Nino cepat selesai.
Jadi mama bisa cepat balik ke Malang ya, Pak.
Tolong sampaikan salam ke Nino sama Elsa ya, Ma.
Pokoknya kalau ada apa-apa, kabarin Papa secepatnya. Oke?
Nggak bisa lewat karena ada galian.
Jadi silakan Bapak muter balik aja Pak sini Pak.
Kenapa Pak Randy nggak bisa lewat?
Kepaksa kita lewat jalur lainnya, Bu.
Tapi mungkin nyampenya agak telat, Bu, karena.
Jalur alternatifnya agak macet dan agak jauh.
Ya udah kayak gitu aku kabarin Mas Al dulu ya.
Ya, mundur, Pak.
Macet lagi.
Bisa telat nih gue.
Mas, aku agak terlambat ya soalnya di jalan ditutup.
Soalnya Randy harus muter agak jauh.
Berarti dia bakal datang telat juga.
Nino sama Elsa udah datang, Pak.
Tangga aku dengan Elsa.
Ada masalah apa ini?
Kenapa kamu sebagai suami?
Nino akan buka soal kuret gue ke mama dan papa.
Ini semua karena Aldebaran.
Silahkan Papa dan Mama baca sendiri.
Ini invoice rumah.
Atas nama Elsa. Kamu pernah hamil dan keguguran 4 tahun yang lalu.
Elsa, kejadian ini 4 tahun yang lalu sebelum kamu nikah sama Nino.
Jelasin sama Papa. Elsa. Kamu kenapa nggak pernah cerita soal ini sama Mama, Elsa? Coba.
Sekarang kamu jelasin semuanya, kamu jelasin sama mama sama papa. Siapa laki-laki itu?
Kenapa Pak Randy nggak bisa lewat lagi ya? Iya, Bu. Padahal di GPS-nya nggak ada keterangan ditutup.
Yaudah, saya cari rute lainnya, Bu.
Ini udah kejadiannya udah lewat. Udah lewat, gak perlu dibahas lagi.
Sudah lewat, sudah lewat, sudah lewat. Dari kemarin itu terus yang kamu bilang.
Aku udah nunggu jawaban kamu, siapa laki-laki itu? Kamu juga gak jawab.

Itu aku hamil dengan.
Waktu itu aku hamil.
Aldebaran.

andien udah sampai kali ya
waktu itu aku hamil dengan